Dua anggota polisi jalan raya di Tol Palikanci, Cirebon, Jawa Barat.
Jumat malam ditembak oleh orang tak dikenal.
Kedua anggota yang mengalami luka tembak langsung dilarikan ke rumah sakit.
Polisi memperkirakan pelaku berjumlah 3 orang.
Kedua anggota petugas PJR Jawa Barat yang mengalami luka akibat ditembak.
Masih menjalani perawatan di ruang unit gawat darurat.
Rumah Sakit Mitra Plumbon, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Tim medis masih mengupayakan untuk mengangkat serpihan peluru dari tubuh korban.
Aiptu Dodon Kusdianto mengalami luka di bagian dada.
Sementara Aibtu Widi Harjana mengalami luka di bagian dada dan bagian telapak tangannya.
Kondisi kedua korban cukup stabil dan masih sadar.
Ada kemungkinan akan dugaan teroris mungkin? Nah, itu belum bisa ya. Peristiwa penembakan ini terjadi di ruas tol Palikanci di kilometer 224 pada Jumat malam. Saat tengah berpatroli, keduanya melihat tiga orang yang sedang duduk di pembatas jalan tol. Saat dihampiri,
Ketiga orang tersebut malah menembak kedua petugas kepolisian. Petugas sempat membalas tembakan ke arah pelaku, namun ketiga pelaku berhasil kabur. Polisi masih belum mengetahui identitas pelaku penembakan karena masih menyelidiki dan mengejar ketiga.
Pelaku. Jerry Komara, Kabupaten Cirebon. Sementara itu, polisi mulai menerjunkan anjing pelacak di lokasi penembakan anggota Patroli Jalan Raya atau PJR di Jalan Tol Palikanci, Cirebon, Jawa Barat Sabtu siang. Sejumlah petugas Brimob Sabtu siang diterjunkan di kilometer 224 Jalan Tol Palikanci, Cirebon yang merupakan lokasi penembakan terhadap dua polisi pada Jumat malam. Petugas menyisir lokasi untuk mencari barang bukti, barang yang